Ya, kini kita ke Jepang.
Ramen ini adalah makanan khas Jepang yang sangat terkenal.
Namun di negara asalnya sangat sulit untuk mencari ramen halal.
Karena kebanyakan ramen ini mengandung babi sebagai bahan dasarnya.
Namun bila Anda turis muslim yang sedang berjalan-jalan ke kota Sapporo di Pulau Hokkaido,
Dan ingin mencicipi ramen, tidak perlu khawatir.
Karena ada ramen khas Sapporo yang terbuat dari kaldu dan daging kambing yang dijamin halal.

Kaldu kambing yang kuat ditambah gurihnya rasa umami yang muncul dari miso.
Sangat memanjakan lidah Anda para penggemar daging kambing.
Bagi Anda turis muslim tidak perlu khawatir.
Karena Jenghiskan Ramen yang dihidangkan di sebuah kedai di kawasan Susukino, Kota Sapporo ini dijamin halal.
Karena tidak menggunakan bahan-bahan masakan non halal.
Yang umum ditemui di masakan Jepang seperti alkohol, sake, atau mirin.
Bahkan alat makan di kedai ini pun dijamin halal.
Sumpit, sendok, dan saus halal yang diletakkan di meja.
Meja makan ditandai dengan stiker hijau dan dipisah dengan alat makan non halal.
Semangkuk ramen kambing porsi sedang dihargai 1.100 yen atau sekitar Rp145.000.
Porsinya kurang banyak? Jangan khawatir.
Di sini juga menyediakan ramen porsi large hingga double XL dengan harga 1.650 yen atau sekitar 220.000 rupiah.
Kedai bernama Horyu Ramen ini sangat populer.
Tidak hanya bagi turis, namun juga bagi penduduk lokal.
Karena ukuran kedainya yang kecil,
Dan hanya bisa menampung 30 orang.
Kursi pun selalu terisi penuh.
Bagi Anda yang ingin merasakan semangkuk rameng hangat di Horyu Rameng harus bersabar.
Karena setiap hari antreannya selalu mengular.
Bahkan sejak kedai belum dibuka.
Kedai Horyu Ramen berdiri sejak tahun 1957 dan memiliki 50 cabang di seantero Jepang.
Namun kedai Horyu yang menghidangkan ramen halal hanya kedai cabang Susukino ini.
Kedai ini buka setiap hari dari siang hingga pukul 3 dini hari.
Jenghiskan merupakan makanan khas dari Sapporo.
Yaitu barbecue mirip yakiniku namun menggunakan daging kambing.
Disebut Genghis Khan karena tungku pembakarannya mirip dengan topi perang yang digunakan oleh Genghis Khan.
Pemimpin Mongolia di abad ke-13.